Ketua DPP PAN Saleh Partaonan Daulay menyebut yang menentukan jumlah dan struktur kabinet merupakan kewenangan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Meski demikian, Saleh berharap ada salah satu kader PAN yang masuk dalam jajaran kabinet pemerintahan Prabowo Gibran mendatang.
Mengenai jumlahnya, Saleh menyerahkan kepada presiden terpilih.
Dijalankan sebagai partai politik, pasti kami akan mengutamakan kader sendiri untuk didorong gitu. Deputi Bapilu DPP Partai Demokrat Kamhar Lakumani menilai
Pernyataan berebut kursi menteri yang dilontarkan Ketua Umum PDIP Megawati justru berbeda dengan apa yang terjadi di lingkaran Koalisi Indonesia Maju.
Koalisi Parpol Prabowo Gibran sadar betul urusan menteri jadi hak prerogatif presiden terpilih untuk menentukan sosok ataupun pos penempatan dalam susunan kabinet mendatang.
Menyadari sepenuhnya bahwa siapa saja, berapa komposisi atau porsi dari tiap-tiap partai politik pada komposisi kabinet mendatang, termasuk siapa-siapa saja menempati pos apa saja.
Kami menyadari sepenuhnya ini adalah hak prerogatif Presiden terpilih Pak Prabowo Subianto.
Semuanya taat asas dan mengedepankan itu dalam relasi antar partai politik yang tergabung di Koalisi Indonesia Maju.